Upaya pengejaran yang dilakukan petugas Satreskrim Polsek Metro Menteng, Jakarta Pusat.
Terhadap anggota geng motor pembacok anggota Polsek Menteng Aibtu Dwi Handoko.
Akhirnya membuahkan hasil.
Setelah melakukan pengintaian, petugas akhirnya dapat meringkus terduga pelaku.
Saat tengah asik nongkrong di sebuah taman bersama dua rekannya.
Di kawasan Muara Baru, Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu sore.
Meski sempat mengelak jika dirinya bukanlah orang yang dimaksud.
Namun terduga pelaku tak mampu lagi berkutik setelah polisi memeriksa kartu identitasnya.
Diketahui terduga pelaku adalah pemuda berusia 20 tahun berinisial R.
Yang merupakan salah satu anggota geng motor asal Muara Baru bernama Enjoy MBR 86.
Geng motor Enjoy MBR 86 ini selalu berbuat onar dengan mengelilingi ruas jalan Jakarta.
Dan memanfaatkan media sosial untuk mencari musuh sesama geng.
Motor. Mereka juga kerap melakukan pembacokan secara acak.
Sebelumnya aksi brutal geng Enjoy MBR 86 ini terjadi di Jalan Pegangsaan pada Minggu dini hari kemarin.
Mereka melakukan penyerangan terhadap warga.
Aiptu Dwi Handoko yang saat itu berupaya membubarkan dibacok dengan menggunakan senjata tajam celurit.